Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia tentang
Pengangkatan Menteri Kabinet Kerja sisa masa jabatan periode tahun 2014-2019, Kepala Staf Kepresidenan dan anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Oleh Deputi Bidang Administrasi Aparatur Kementerian Sekretariat Negara. Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 10 P Tahun 2018 tentang pemberhentian dan pengangkatan Menteri Sosial Kabinet Kerja periode tahun 2014.
2019. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya. Satu.
Dan seterusnya. Kedua, mengangkat Saudara Idrus Marham sebagai Menteri Sosial Kabinet Kerja.
Dalam sisa masa jabatan periode tahun 2014-2019. Ketiga, keputusan Presiden ini mulai berlaku sejak saat pelantikan. Ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal 16 Januari 2018, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Keputusan Presiden Republik
Indonesia Nomor 11 P tahun 2018 tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Kepresidenan. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik.
Republik Indonesia menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan.
Menetapkan dan seterusnya. Kesatu dan seterusnya. Kedua, mengangkat Saudara Moeldoko sebagai
Kepala Staf Kepresidenan dan kepada yang bersangkutan diberikan.
Hak keuangan dan fasilitas lainnya setara dengan menteri. Ketiga, keputusan Presiden ini mulai.
Berlaku sejak saat pelantikan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 16 Januari 2018, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 12 P tahun 2018 tentang pengangkatan anggota Dewan Pertimbangan Presiden. Dengan rahmat Tuhan.
Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya. Kesatu, mengangkat.
Saudara Agung Gumelar sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden dan kepada yang bersangkutan diberikan.
Keuangan dan fasilitas lainnya setara dengan menteri. Kedua, keputusan Presiden ini mulai berlaku sejak saat.
Pelantikan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 16 Januari 2018, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Rohaniwan dimohon menuju tempat yang.
Telah ditentukan. Pengambilan sumpah jabatan Menteri Kabinet Kerja sisa masa jabatan periode tahun 2004.
2019, Kepala Staf Kepresidenan dan anggota Dewan Pertimbangan Presiden oleh Presiden Republik Indonesia. Sebelum saya mengambil sumpah berkenaan dengan pengangkatan Saudara Idrus Marham.
Sebagai Menteri Sosial, Saudara Moeldoko sebagai Kepala Staf Kepresidenan, dan Saudara Agung Gumelar sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Dahulu saya akan bertanya kepada saudara-saudara, apakah saudara-saudara beragama Islam? Bersediakah saudara-saudara untuk diambil sumpah menurut agama Islam? Apabila demikian, saya minta saudara-saudara mengikuti.
Dan mengulangi kata-kata saya. Demi Allah saya bersumpah Demi Allah saya bersumpah bahwa saya bahwa saya akan setia kepada akan setia kepada Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan dengan seluruh-seluruhnya demi dharma bakti saya kepada bangsa dan negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan, Dalam menjalankan tugas jabatan, akan menjunjung tinggi etika jabatan, akan menjunjung tinggi etika jabatan, bekerja dengan sebaik-baiknya, bekerja dengan sebaik-baiknya, dengan penuh rasa tanggung jawab. Dengan penuh rasa tanggung jawab. Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia tentang pengangkatan.
Kepala Staf Angkatan Udara oleh Sekretaris Militer Presiden, Marskal Muda TNI Trisno Hendradi. Keputusan Presiden Republik
Indonesia Nomor 2 TNI tahun 2018 tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Angkatan Udara. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya, mengingat.
Dan seterusnya, memutuskan, menetapkan keputusan Presiden tentang pemberhentian dan.
Pengangkatan Kepala Staf Angkatan Udara. Kesatu, memberhentikan dengan hormat Marskal TNI Hadi Tjahjanto SIP.
509043 dari jabatannya sebagai Kepala.
Staf Angkatan Udara disertai ucapan terima kasih atas pengabdian dan jasa-jasanya yang
Telah disumbangkan kepada bangsa dan negara Republik Indonesia selama.
Pemangku jabatan tersebut. Kedua, mengangkat Marsekal Madya TNI Yuyu Sutisna SEMM NRP 509075 sebagai
Staf Angkatan Udara. Ketiga, ketentuan lebih lanjut dari keputusan Presiden Republik Indonesia ini dilaksanakan.
Berdasarkan keputusan Panglima Tentara Nasional.
Indonesia. Keempat, keputusan Presiden Republik Indonesia ini mulai.
Berlaku sejak saat pelantikan pejabat sebagaimana dimaksud pada diktum.
Kedua keputusan Presiden ini ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal 17 Januari 2018, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Pengambilan.
Pengambilan sumpah jabatan Kepala Staf Angkatan Udara oleh Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saudara mengucapkan sumpah di hadapan Tuhan Yang Maha Esa, berkenaan dengan pelantikan pada jabatan ini, harap dijawab pertanyaan saya. Saudara Marsekal Madya TNI Yuyu Sutisna, SEMM, apakah saudara beragama Islam? Islam. Apakah saudara
Harap saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya. Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Bahwa saya. Bahwa saya. Untuk diangkat pada jabatan ini. Untuk diangkat pada jabatan ini. Baik langsung maupun tidak langsung. Baik.
Langsung maupun tidak langsung. Dengan rupa atau dalih apa pun juga. Dengan rupa atau dalih apa pun juga. Tidak memberi atau
Menyanggupi. Tidak memberi atau menyanggupi. Akan memberi sesuatu kepada siapa pun juga. Akan memberi.
Bahwa saya tidak akan menerima hadiah atau suatu pemberian berupa. Tidak akan menerima hadiah
Apa saja. Atau suatu pemberian berupa apa saja.
Dari siapa pun juga.
Yang saya tahu atau patut dapat mengira. Yang saya tahu atau patut dapat mengira.
Bahwa ia mempunyai hal yang bersangkutan. Bahwa ia mempunyai hal yang.
Bersangkutan atau mungkin bersangkutan. Atau mungkin bersangkutan. Dengan.
Atau pekerjaan saya. Dengan jabatan atau pekerjaan saya.
Akan setia menjunjung tinggi Sumpah Prajurit. Akan setia menjunjung tinggi Sumpah Prajurit.
Dimohon kembali ke tempat semula.
Persiapan penandatanganan berita acara pengangkatan sumpah jabatan kepada Menteri Sosial Saudara Idrus Marham dimohon menuju meja penandatanganan. Kepala banyak kepala. Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia mohon berkenan menuju meja penandatanganan. Penandatanganan berita acara.
Pengangkatan sumpah jabatan Saudara Idrus.
Sebagai Menteri Sosial sisa masa jabatan periode tahun 2014-2019.
Saudara Moeldoko sebagai Kepala Staf Kepresidenan. Saudara.
Agung Gumelar sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden. Kepada para saksi, dimohon menuju meja penandatanganan berturut-turut. Saksi 1, Panglima TNI, Marskal TNI Hadi Tjahjanto SIP, dan saksi 2, Kapolri, Jenderal Polisi Dr.
M. Tito Karnavian MA PhD. Lagi nyari di belakangnya Pak Jokowi. Kepada Marsekal Madya TNI MM disilahkan menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara pengambilan sumpah jabatan Marsekal Madya TNI.
Yuyun Sutisna SEMM sebagai Kepala Staf Angkatan.
Angkatan Udara. Kepada yang terhormat Presiden.
Indonesia mohon berkenan kembali ke tempat semula. Dan kepada
Para saksi serta Kepala Staf Angkatan Udara.
Dimohon kembali ke tempat semula. Pembacaan keputusan Presiden Republik Indonesia tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI oleh Sekretaris Militer Presiden. Keputusan.
Presiden Republik Indonesia Nomor 3 TNI tahun 2018 tentang kenaikan pangkat dalam golongan.
Perwira Tinggi TNI. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha
saudara idus maram sebagai menteri sosial sisa masa jabatan
Presiden tentang kenaikan pangkat dalam golongan.
Perwira Tinggi TNI. Kesatu, menaikkan pangkat satu tingkat ke
Kepada perwira tinggi TNI atas nama Marskal Madya TNI Yuyu Sutisna ST.
509075 menjadi Marskal TNI.
Terhitung mulai tanggal ditetapkan keputusan.

Presiden Republik Indonesia ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 17 Januari 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.